Untuk mengetahui informasi terkini arus mudik di perempatan Cileunyi, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Raff Raff Kahfi yang sudah berada di perempatan gerbang tol Cilenyi.
Raff Raff, selamat pagi. Bagaimana situasi di Cileunyi saat ini?
Bagaimana kepadatan di sana? Apakah semakin lama semakin padat?
Atau malah Anda melihat sudah semakin lengang saat ini?
Good morning Prabu dan selamat pagi bagi Anda pemirsa.
Dan saat ini memang di kawasan perempatan atau putaran Cileunyi sendiri kondisinya berbeda dari pagi hari tadi.
Sudah semakin ramai lancar dan ini terlihat dari peningkatan jumlah kendaraan baik roda 2 maupun juga roda 4.
Baik yang akan menuju ke arah Jatinangor, kemudian juga ke Nagreg, Majalaya, maupun juga yang akan menuju ke Jawa Tengah via Sumedang.
Yang memutar begitu di putaran Cilenyi atau Cibiru.
Dan terlihat sendiri.
Bahwa walaupun aktivitas ataupun juga arus balik Lebaran saat ini dinyatakan sudah selesai pada hari Minggu yang lalu.
Namun Polres Bandung ini masih menyiagakan personil-personil mereka di beberapa titik.
Karena kan masih ada arus balik gelombang yang kedua.
Mengingat bahwa libur Lebaran bagi anak sekolah ini masih akan terjadi sampai pada tanggal 17 Juli 2016 mendatang.
Dan beberapa titik yang harus diwaspadai selain di gerbang tol Cilenyi.
Ada di Jalan Raya Rancaekek, kemudian juga di pertigaan Dangdeur.
Kemudian juga ada di kawasan Cadas Pangeran, Pasar Tanjung Sari untuk yang melalui jalur tengah.
Di beberapa titik di kawasan ini tentunya masih tetap harus terus diwaspadai.
Terutama bagi para pemudik lokal dan juga para pemudik yang menggunakan kendaraan roda 4.
Dikarenakan sempitnya jalur, maka diperlukan.
Kebijaksanaan dan juga kewaspadaan saat melewati jalur-jalur tersebut.
Dan saat ini di gerbang tol Cilenyi sendiri.
Belum ada peningkatan atau juga antrian kendaraan yang memasuki gerbang tol.
Yang menuju ke Jakarta maupun juga ke Bandung.
Namun diprediksi pada waktu-waktu tertentu.
Seperti misalnya pada siang hari maupun juga pada sore hari.
Ini jumlah kendaraannya juga cenderung meningkat daripada waktu-waktu sebelumnya, Prabu.
Terima kasih atas laporan Anda.